Kue moho atau huat kue sekilas mirip dengan bolu kukus, bisa dibilang rasanya mendekati rasa bakpao.
Salah satu pembuat kue moho di Solo yang masih menjaga orisinalitas kue legendaris ini adalah Widagdo.
Tahun yang membuka usaha di Jalan Imam Bonjol, Kota Solo.
Widagdo merupakan generasi penerus dari usaha pembuatan kue moho orang tuanya.
Di tahun 1960-an, daerah Sudiro Prajan menjadi pemasok kue moho untuk semua para pedagang di pasar tradisional.
Widagdo kemudian merintis usahanya sekitar tahun 1985 di daerah Keprabon, Solo.
Kan tinggalan nenek moyang. Jadi biar anak-anak sekarang itu biar mengenal.
Hanya nenek moyang ya dari bapak, anu itu kan dulu itu kampung Sudiro Prajan itu ya kampung kuliner.
Setiap hari lebih dari 10 kg atau sekitar 450 biji kue moho habis terjual di tempat Widagdo.
Pembelinya beragam, dari anak muda zaman now hingga pelanggan lama selalu mampir dan membeli makanan khas ini.
Apalagi menjelang Imlek untuk keperluan ritual di kelenteng.
Lama. Biasanya tiap hari atau? Ya, ya pas kalau pas ada acara sembahyang pasti ke sini. Rutinitasnya 2 minggu sekali. 2 minggu.